Nama saya Hari Sucipto, umur 30 tahun, punya istri satu, punya anak satu umur 5 tahun, lulusan SMA.
Hobi ini saya cita-cita saya jadi tentara. Dan saya dari awal kerja dari temen sih.
Saya katanya dari kamu lu suka ketinggian, daripada kerja, daripada jalan-jalan nggak jelas, naik-naik.
Gunung kan, dia bilang ada kerjaan gondola, ya coba ngelamar, akhirnya diterima, ya saya lakuin sampai sekarang.
Keluarga sih nggak ngebolehin.
Istri, untuk orang tua itu keras banget ya untuk berhentilah nyari yang lain lah kerjaan.
Itu kan bahaya, ibaratnya kita nyanter nyawa ya kan. Ya saya bilang kalau untuk kayak gitu kita.
Kematian kita nggak tahu di mana aja, yang penting kita pasrah doa sama kita pasrah buat.
Nyari duit juga. Saya juga senang juga kerja kayak gini. Ayo mau ke mana pakai jaket? Kerja. Ikut.
Ya sesuai prosedur sih Mbak, kayak mesin, sebelum kita kerja mesin, terus K3 ya kan, keselamatan itu yang.
Biasa ngecek kita dari kesehatan, terus alat-alat yang kita pakai di badan.
Tali yang buat menolong kita juga kalau kenapa-napa kan tali paling utama.
Kita ngegelantung itu kan tali yang nolong kita kalau mesin rusak atau apa. Itu sih yang.
Penting sih kita didampingi aja sih, Pak, sama K3 itu. Saya kerja udah hampir 6 tahun. Kalau untuk
Kejadian sih banyak ya Mbak ya, kayak kita kebawa angin, sampai mecah-mecahin kaca, kan kita mesin.
Sama keranjang itu kan, sama angin, kita sebagai manusia juga kan nggak kuat nahan ya. Ya udah kita ngikutin aja, akhirnya kita kebawa angin, ada pecahan kaca di gedung.
Iya kayak gitu. Ya sebagai manusia sih Pak, perasaannya ya kalau lagi kayak gitu agak-agak takut juga.
Cuman keluarga sih. Cuman keluarga aja sih yang diingat. Ya kalau udah kayak gitu paling kita.
Nggak pasrah sih, kita cuma baca doa sama kita berpikir gimana caranya.
Kita bisa ke bawah lagi gitu. Jangan sampai ninggalin keranjang atau ninggalin teman.
Di samping kita. Kemarin katanya saya juga dapat foto juga, dia tangannya robek karena.
Pecahan kaca juga, ada angin di lantai berapa katanya gitu. Di ke bawah angin, dia coba.
Buat ngeberhentiin.
Pakai kop itu kan, kop kaca buat nahan dirinya, dia dapet, cuma karena angin terlalu kencang mungkin ya dia akhirnya kena pecahan kaca itu. Istri selalu ngomong, coba cari yang lain untuk kerjaan, jangan kayak gitu lagi.
Yang tadi katanya lu bikin status temennya berdarah.
Kenapa? Itu kejadian kan di video ada. Oh, iya. Udah kenapa sih nggak nyari kerjaan yang lain aja?
Ya mau gimana? Juga senang di situ.
Keluh kesahnya kita sih di cuaca.
Di cuaca itu kayak panas sama hujan kan.
Hujan juga kadang-kadang tanpa awan mendung pun hujan kadang turun, Mbak.
Kayak di situ kita kan nggak bisa harus matiin mesin.
Kalau kita celeng kan ngerinya kan.
Korsleting atau kesetrum gitu kan.
Jadi kadang-kadang di situ kita kehujanan.
Yang kedua sih sakit pinggang.
Iya, soalnya kan kita kadang-kadang walaupun kita bawa minum kan.
Dehidrasi lebih kalau di atas udah panasnya.
Lebih panas dari yang di bawah.
Nyaman aja sih.
Dari dulu sampai sekarang sih emang sukanya kerja kayak gini.
Iya sih, saya ngerasa rezekinya sih di gondola.
Kalau untuk yang lain sih udah.
Pernah saya juga dirumahkan ya.
Saya udah nyari-nyari kerja.
Dapetnya gondola-gondola juga.
Ya saya ngerasa ya mungkin rezeki Gondola di sini, udah Gondola aja lah.
Ke depan 5 tahunnya atau lebih, ya mau off dulu untuk buka usaha apa aja gitu.
itu umur tiga puluh lima
35. Kita udah maksimal.
Soalnya kan makin tua juga kita ketakutan makin tinggi juga.
Soalnya yang udah-udah tuh yang hampir 40, ketakutannya lebih meningkat.
Soalnya makannya udah 35 itu jarang yang diterima 56 lagi.
Nggak ada yang diterima.
Soalnya juga kan tenaga, kita butuh tenaga juga.
Makin tua tenaga makin.